Program Rosi, JK juga sempat mengungkap rencana pertemuan dengan Megawati.
JK menyebut dirinya diminta pasangan Anies Muhaimin menjadi jembatan komunikasi dengan pihak Ganjar Mahfud, termasuk dengan Megawati.
Menurut JK, pertemuannya dengan Mega belum terlaksana karena para tokoh dan pimpinan partai politik masih berkonsolidasi mengumpulkan bukti dugaan kecurangan pemilu 2024.
Pak JK sendiri katanya mau bertemu dengan Bu Mega, tapi nggak jadi-jadi.
Apakah ini juga menjadi sebuah pertanda tokoh-tokoh yang ingin mengembalikan demokrasi ke rel yang benar sendiri sebenarnya tidak memiliki rel yang sama?
Sebenarnya semangat saya pahami, semangat bapak-bapak ketua-ketua itu tetap tinggi.
Cuma selalu ingin, kalau yang ngomong biasanya anggota itu kan keras, tapi begitu sampai ke tiap pimpinan.
Sekarang saya kira semua partai itu lagi sibuk mengumpulkan bukti.
Karena kalau maju nanti hak angket tanpa bukti yang baik, itu kan lebih anu lagi, lebih masalah, timbul masalah baru.
Mereka lebih banyak konsolidasi, sama dengan Ibu Mega lebih banyak konsolidasi.
Saya memang oleh tim nomor satu diminta seperti itu.
JK bukan ketum Partai Golkar, tapi sesepuh Golkar, menjadi wakil presiden dua kali.
Dan itu dianggap bisa, apalagi Bu Mega dan Pak JK punya relasi yang khusus.
Gitu. Bu Mega bisa menerima Pak JK kapan pun.